Sobri. Bener apa kata Haikal?
Jangan bohong, jangan bohong. Ini serius masalahnya, jangan bohong.
Jangan bohong, bohong itu ora apik tenan. Jawab, jawab, cepet jawab. Dosa itu. Iya, Pak De. Tapi saya nggak tahu kebakarannya itu kenapa. Sebabnya apa nggak tahu saya.
Ya kan, Dra? Betul banget Jawabannya kok aneh banget. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Kenapa Mas Srikiti? Ustaz.
Air ah konslet. Oh, masa sih? Hafal nggak? Aduh, aduh, aduh. Tapi, oh tapi Pak Ustadz, ini beneran Pak Ustadz, detik ini, hari
Ini kebakaran di kamar saya, Pak Ustadz. Ini menurut sungguh ngeri. Udah, diem. Kalian gak
Usah ngomong-ngomong kebakaran-kebakaran lagi, ha? Ini hafalin. Kok jadi kebakaran terus sih? Pokoknya.
Berdua harus hafal surat ini. Kalau enggak, hukumannya akan Ustadz tambah dengan hukuman.
Yang lebih berat. Cepat hafalin. Gak usah ngarang-ngarang kebakaran kebakaran. Ya, cepet terus.
Astagfirullahaladzim.
Kenapa, Ustadz? Itu ada apa ya, Ustadz, rame-rame ya? Sebentar, Ustadz.
Kalian ini bener-bener ya, giliran bikin rusuh, giliran bikin onar, kalian tuh nomor.
Satu, tapi giliran disuruh ngafalin ayat, kalian itu nomor satu juga.
Oh, iya dong. Trio Bemo. Sobri, Indra, Haikal. Oh, bukan Haikal. Siapa? Pak D.
Mama sendiri lupa. Sini, sini, sini, sini.
Kalian memang nomor satu dalam hafalan. Nomor satu lemotnya.
Beri. Gini aja Pak Ustadz, sebelum kita lanjut, tiup dulu Pak Ustadz.
Kalian bisa berhenti gak sih ngomongin kebakaran kebakaran kayak gitu? Cari alasan lain dong.
Jangan kebakaran, kebelet kek, lapar kek, ngantuk kek.
Mulutmu adalah tikusmu.
Kita belum tahu kebenarannya kalau kita belum mengetahui buktinya. Ya udah, Ayo kita ke sana yuk.
Samperin, samperin. Haikal! Haikal! Apa yang kamu lakukan sama kamar Indra? Hah? Sampai kebakaran begitu, Haikal? Ngomong, jujur. Nggak usah ikut campur, nggak usah ikut campur. Hah? Pak De marah.
Sampai-sampai kamarnya Indra itu kebakaran.
Haikal, ngomong. Pakde marah sampai-sampai kamarnya Indra tuh kebakaran. Hayo Haikal, ngomong.
Deh, Haikal main-main, Pak De. Beneran deh. Aku tuh nggak pakai alasan. Hah? Kamu udah bikin malu.
Pak deh, kalau sampai pondok pesantren.
Ini kebakaran, mau dibawa ke mana muka Pakde? Bangunnya pakai apa? Ini enggak.
Sedikit uangnya kalau sampai semuanya kebakaran.
Nggak usah bantuin. Hah?
Pakde udah cukup malu, ah? Pakde itu marah, nggak sanggup lagi. Kamu kelakuan sudah bener-bener di luar.
Dari bangsa kemanusiaan. Pak De tuh malu. Nggak usah perlu campur, Pak Ustadz. Pak.
Saya udah gak bisa lagi menjaga Haikal. Udah bikin malu nama keluarga.
Tarik nafas dulu, Pakde. Pakde itu malu. Sabar, Pakde ya.
Haikal. Haikal tuh seharusnya jadi contoh, jadi yang terbaik di pondok ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi.
ada apa sih
Ini ada apa ya? Saya udah nggak.
Apa sih? Ada apa sih sebenarnya? Itu Ustaz.
Mau dikeluarin terserah.
Mau diapain terserah.
Ini sebenarnya saya datang-datang saya.
Jadi nggak habis parkir juga nih.
Ada apa sih, Pak De? Kamar Indra kebakaran gara-gara Haikal.
Jangan suka ngomong dikit-dikit kebakaran, dikit-dikit kebakaran.
Hah? Kejadian juga kan?
Sebab apa? Sebab ucapan itu adalah doa.
Aduh, ini kalian lihat dong.
Ini gara-gara omongan kalian nih.
Ngomongin kebakaran lu dari tadi.
Coba ini kalau satu pondok pesantren.
Kunanta kebakaran gimana nasib Ustadz?
Mau ngajar di mana?
Ustadz, jangan diomong semuanya.
Itu jadi doa.
Kan udah kejadian.
Sekarang begini.
Sama Pak Ustadz Ridwan.
Sekarang udah terserah bagaimana Pak Ustadz.
Keputusan apa pun saya terima.
Apa pun yang terjadi sama Haikal.
Saya tanggung jawab.
Saya terima semua keputusan dari pondok ini.
Tapi Pak De.
Haikal itu gak main-main.
Kamarnya Indra kebakaran.
Yang lain pada nggak percaya.
Ya udah Haikal samperin.
Tau jadi kayak begini.
Tanya aja Sobri.
Bener apa kata Haikal?
Ini serius masalahnya.
Yo, jangan bohong.
Iya, Pak De.
Tapi saya nggak tahu kebakarannya itu kenapa.
Sebabnya apa nggak tahu saya.
Ya kan, Dra? Betul banget itu.
Segala sesuatu itu ada sabab musababnya.
Nih, saya menemukan barang bukti.
Sarung yang kebakar sama obat nyamuk.
obat nyamuk itu
Sarung yang dipakai Haikal buat madamin api di kasur tadi.
Ya pokoknya buat gebukin api di kasur.
Kau ingat, Bang?
Ingat dong ya kalau gitu Lukman.
Jadi waktu itu aku nyalain obat nyamuk yang dibakar.
Saking buru-burunya, Lukman taruh di kasur.
Eh, jadi dia kebakaran.
Ayah.
Aku mau tanya.
Itu obat nyamuknya itu masih nyala.
Terus kamu lempar.
Aduh, aduh, aduh.
Pak Ustadz, Pak Ade, Pak Satpam, semuanya.
Lukman minta maaf ya apa yang Lukman lakuin.
Ya udah terjadi mau digimanain lagi.
pak ade ada buruk sangat sama haikal

Ada buruk sangka sama Haikal. Astagfirullahaladzim. Pak Ustadz.
Pakde udah berburuk sangka sama Haikal.
Udah nggak percaya sama ponakan sendiri.
Udah maki-maki Haikal.
Apa Pak De, Haikal mau.